Mainkan gamenya, dapetin cuannya.
Norak lo ketawain gue hajar lo, pergi gak?
Ya, bos, bos. Ya udah cabut ya.
kayaknya gue udah harus terbiasa deh pakai lipstick lipstick kayak begini
Jawab dengan jujur.
Apa yang kamu lakukan selama aku di sini?
Tadi saya cuma duduk-duduk aja di sini habis.
Hah? Oh, jadi selama ini kamu di sini nggak ada apa-apa?
Beneran kalau gitu. Bantuin Mbah ya, bantuin Mbah.
Manjat pohon kepala.
Kelapa, Mbah. Kelapa.
Ya betul tuh kepala.
Mbah tadi nggak ngeliat.
Mereka nggak lihat aku.
Aduh, lama banget nih angkot.

Aduh. Kenapa? Aduh, Sakit. Minum dulu, Kek. Minum. Oh, pakai ini aja deh nih.
Aduh, makasih ya, Neng.
Ya tadi mah saya kabur.
Makasih ya sudah bantu.
Bang, saya duluan ya.
Makasih banyak ya. Ya.
Wih, lumayan juga hasilnya.
Enak aja lu, mau makan sendiri lu.
Kok cuma segini sih, Kek?
Ya Allah, jauhkanlah hamba dari kejahatan dan godaan dunia yang bisa melemahkan iman hamba.

Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam, Bang Alif.
Bang Alif udah makan belum?
Udah tadi abang makan.
Ikan sama makan singkong yang dikasih Pak Kiai.
Udah makan.
Najwa jadi khawatir kalau abang kurangan gizi di sana.
Masa makannya itu-itu terus?
Gak bosen apa?
Ya terus mau makan apa lagi?
Ya adanya cuma itu.
Ya masih rezeki, masih dikasih.
Ya disyukurin aja.
Mau makan dari Kampung Kolai.
Ya nggak mungkin lah.
Kalau gitu Bang Alif mau nggak Najwa kirimin makanan kesukaan Bang Alif?
Assalamualaikum, Tante Najwa.
Najwa tahu cara gimana ngirim makanan buat abang.
Sebentar ya, Najwa tutup telepon dulu.
Najwa, Najwa. Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Itu telepon yang nggak dikenal waktu itu masih nelfon nggak?
Bang Alif cemburu ya?
Iya, abang takutnya laki-laki itu punya hati sama kamu lagi.
Tuh kan, Bang Alex cemburu.
Ya bukan masalah cemburu atau enggak, Najwa.
Ya kamu tahulah perasaan abang.
Insya Allah, Najwa akan selalu menjaga hati Najwa buat abang.
Yaudah kalau gitu Najwa ngajar ngaji dulu ya, Bang.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Anggi, kamu mau nggak nganter makanan buat Om Alif?
Tapi nanti setelah pengajian, Tante Najwa masak dulu.
Kamu gak usah takut.
Nanti kamu gak bakal masuk kampung golai kok.
Buat janjian ketemuan sama kamu di jalan. Gimana?
Aku juga gak keberatan kok.
Lagian, aku kan udah lama gak ketemu Om Alif.
Makasih ya, sayang.
Yaudah kalau gitu kita ngaji yuk.
Tante Najwa. Ternyata gue cantik juga nih kalau dandan kayak gini.
Wih, pakai apaan tuh, Bos?
Apaan sih lu, gak usah banyak tanya lo, gak usah.
Komentarin gue sana.
Baru kali ini gue lihat bos pakai lipstick.
Norak lo ketawain gue, gue hajar lo, pergi gak?
Ya udah cabut ya.
Kayaknya gue udah harus terbiasa deh pakai lipstick-lipstick kayak beginian.
Apa benar kakek tinggal di sini?
Rasanya kok aneh banget perkampungan ini.
Kayak perkampungan penjahat.
Saya mau nyari rumah kakek saya.
Ini alamatnya, Bang.
Oh jadi bener.
Nah, di situ ada pintu kedua golai, dekat situ rumah Pak Dorman.
Makasih ya, Bang.
Boleh saya lewat?
Udah pasti.
Saya ke sini mau ketemu kakek saya.
Jangan, Bang, beneran sumpah.
Oh ya udah, masuk.